Sementara itu kuasa hukum Irjen Ferdy Sambo,
Atau istri Irjen Ferdy Sambo bersama tiga psikolog.
Senin siang memenuhi undangan Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Di kantor LPSK di Ciracas, Jakarta Timur.
Namun dari asesmen kedua ini tidak dihadiri istri Ferdy Sambo, Putri Candrawati.
Karena masih dalam kondisi trauma.
Kuasa hukum Putri Candrawati pada Senin sekitar pukul 14 siang.
Mendatangi kantor Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Di Jalan Raya Bogor Ciracas, Jakarta Timur.
Dampingi tiga psikolog, mereka memenuhi undangan LPSK.
Untuk melakukan asesmen kliennya Putri Candrawati.
Namun dari asesmen kedua ini tidak dihadiri Putri.
Karena kondisi trauma yang masih dialaminya.
Sementara itu untuk asesmen selanjutnya,
Kuasa hukum menunggu jadwal pemanggilan dan tim LPSK.
Kedatangan kami ke LPSK hari ini adalah sesuai dengan undangan.
Yang disampaikan ke kami oleh LPSK untuk meminta kehadiran.
Klien kami untuk melakukan.

Berdasarkan hasil komunikasi atau konsultasi kami dengan psikolog.
Makanya kami meminta psikolog hadir mendampingi untuk menjelaskan.
Kondisi klien kami yang saat ini masih keadaan terguncang dan trauma berat.
Sehingga tadi di dalam sudah kami jelaskan.
Secara ini nggak bisa menjelaskan karena kami bukan ahlinya.
Untuk melihat kondisi klien kami.
Sehingga psikolog sudah menjelaskan.
Terkait hal-hal untuk proses selanjutnya.
LPSK akan terus melakukan proses sesuai prosedur yang berlaku di LPSK.